Kalau perlu beras yang ada di rumah itu kita ambil semua.
Biar orangnya ngerasakan jadi orang miskin.
Gandos itu. Ya. Gemes aku.
Kita merampok bukan untuk kepentingan kita sendiri.
Tapi kita merampok adalah untuk menolong rakyat kecil. Tuh. Ah.
Denger. Ibu.
Ibu.
Bu, bangun, Bu, Ibu harus bertahan, Bu.
Gendis kangen sama ibu.
Gendis nggak tahu.
Mesti lewat pintu mana lagi?
Jika Gendis mau ketemu ibu.
Gendis butuh ibu.
Bayu, kenapa menangis?
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Harusnya aku gak boleh meratapi seperti ini.
Boleh sayang sama ibu.
Ya udah, abis ini.
Kita berdoa ya buat ibu.
Kama rabbayani shaghira. Amin. Aduh, Mas, Mas. Padahal tadi aku udah gak sabar, Mas.
Pengen ngerampok tuan tanah yang zolim itu.
Kalau perlu beras yang ada di rumah itu kita ambil semua. Wis.
Biar orangnya ngerasakan jadi orang miskin.
Bukan untuk kepentingan kita sendiri.
Tapi kita merampok adalah untuk menolong rakyat kecil.
Ah, kalau aku sih denger.
Pokoknya intinya gini loh, Mas.
Pokoknya orang kaya itu harus dirampok.
Itu, Mas, yang penting.
Saya setuju Jos Gandos.
Orang kayak gitu kok dibiarin aja.
Tidak usah kita bahas.
Aku dengar kalian bicara soal rampok-rampok.
Perampok yang baik hati yang bernama Lokajaya.
Kalian kenal sama perampok Lokajaya?
Tentu kenal lah.
Apa tuh, Sam?
Memangnya kamu itu kenalan di mana, eh?
Oh, jangan sok jadi pahlawan.
Maksudku, aku pengen kenalan, Sap.
Aku tuh belum selesai.
Gak usah dipotong.
Pokoknya intinya pengen kenalan sama itu.
Perampok yang baik hati yang bernama Lokaja.
Tidak perlu ngomongin orang lain.
Kalian saling memukul?
Kami bukan berkelahi, Sunan.
Kami hanya melakukan ritual untuk minta datangnya hujan.
Dan ini sering kami lakukan sejak turun-temurun.
Lazim ya Allah.
Kalau kalian menginginkan sesuatu.
Mintalah langsung kepada Allah.
Bukan dengan cara seperti ini.
Ini adalah perbuatan yang musyrik.
Suatu perbuatan yang sangat.
Dibenci oleh Allah.
Maka dari itu mulai hari ini.
Kampung kalian ini.
Bisa diberkahi hujan oleh Allah.
Kalau kita berdoa semua dengan sungguh-sungguh.
Allah Subhanahu wa taala.
Akan mengabulkan doa kita.
Mari kita berdoa. Mari, Pak.
Silahkan kita berdoa.
Makasih ya Allah.
Makasih ya Allah.
Ala.
Subhanallah.
Jangan ada yang bicara soal perampokan.
Oh iya setuju itu, Mas.
Waktu itu saja.
Kita tuh hampir ketahuan sama Mbak Ayu Gentis.
Kamu itu mulut yang bocor.
Makanya jangan sampai orang lain tahu.
Apalagi Mbakyu Gendis.
Soalnya mereka itu tidak tahu.
Kita merampok itu buat apa? Buat siapa?
Tumben kamu pinter toh, Sam.
Sekarang adalah saat yang tepat bagi kita.
Untuk berjuang bagi rakyat miskin.
Sekarang kita bersiap.
Jangan ada yang melawan.
Jangan ada yang melawan.
Kalau kalian tidak ingin terjadi apa-apa dengan kalian. Ampun.
tunggu kamu ngajak aku
Jangan, Tuan.
Di mana topeng Tole?
Biasanya kan ditaruh di sini.
Le. Tole.
Bayu, ada apa?
Lek, di mana topengmu?
Dipinjam Mas Sahid.
Dipijit Mas Sahid.
Ada apa, Mbak Yu?